Kita langsung mengetahui bagaimana situasi terkini di Rumah Sakit Umum Daerah Kabupaten
Pidijaya sudah ada koresponden CNN Indonesia, yaitu Rian Hasri.
Rian, selamat malam. Saya tanya dulu kepada Anda bagaimana update terkini terkait dengan evakuasi dan juga pencarian korban gempa.
Ya, Tiffany, sampai dengan update pukul 5 waktu Indonesia Barat yang saya terima dari Badan Penanggulangan Bencana Aceh.
Ada 91 maksud saya korban tewas meninggal dunia dan ada 500-an lainnya yang mengalami luka-luka yang sekarang dirawat di sejumlah rumah sakit.
Baik itu yang ada di sini maupun juga ada di rumah sakit yang ada di wilayah Biren dan juga ada yang di rumah sakit umum daerah yang berada di wilayah Sigli ataupun Kabupaten Pidi.
Demikian, sementara proses evakuasi tadi terakhir kami menerima update informasi.
Ada sekitar satu orang lagi yang ditemukan di bawah reruntuhan sehingga jumlah korban yang tewas.
Jika pada pukul 4 itu hanya sekitar jumlahnya 90, maka pada pukul 5 jumlahnya menjadi 91 korban yang meninggal.
Demikian. Dan untuk mengetahui seperti apa sebenarnya kondisi korban yang dirawat di sejumlah rumah sakit yang saya sebutkan tadi,
Salah satunya rumah sakit tempat saya berada saat ini yang memang ketika gempa mengguncang Pidijaya.
Memang sempat menjadi tempat bagi sejumlah warga yang mengalami luka-luka ataupun cedera dibawa ke sini.
Tapi kemudian memang sejumlah pasien yang ada di sini telah dirujuk ke sejumlah rumah sakit yang ada di kabupaten kota lainnya.
Untuk itu kita langsung saja berbincang bersama.
Dinkes Kesehatan Pidijaya.
Pak. Ya. Ya. Pak, ini gimana Pak? Tadi pada saat memindahkan sejumlah pasien dari rumah sakit ini Pidie Jaya ini ke sejumlah rumah sakit lain.
Apa sebenarnya kendala utama yang dihadapi Rumah Sakit Umum Daerah Pidie Jaya ini?
Ya, terima kasih.
Pertama tadi waktu saat setelah terjadian gempa, itu semua pasien yang dievakuasi ke Rumah Sakit Pidie Jaya itu ditanggulangi oleh masih.
Oleh tenaga medis yang ada di Rumah Sakit Pidijaya.
Tapi berangsur-angsur kemudian banyak tenaga medis atau paramedis yang membantu kita.
Baik dari Pidi, dari Biren, kemudian selanjutnya pada pukul 10.
Itu terus berdatangan tenaga medis dari daerah-daerah yang lain.
Bertangan untuk membantu mengevakuasi dan menolong semua korban yang ada di Kabupaten Pidie Jaya.
Yang dirujuk ke rumah sakit.
Pak Said Abu Bakar, ini ketika Said Abdullah.
Saya, ya Pak Said Abdullah, ketika ini kan juga kondisi listrik yang terbatas.
Dan juga mungkin air yang menjadi kebutuhan utama para pasien.
Ini apa sebenarnya hal yang dilakukan untuk memecahkan persoalan ini?
Supaya listrik tetap terus teraliri seperti ini.
dan juga mungkin air yang dibutuhkan oleh sejumlah pasien dan juga keluarga pasien ini tetap terpunih
Seperti apa yang dilakukan oleh
Iya, kami Dinas Kesehatan terus berkoordinasi dengan Kepala Dinas Kesehatan Provinsi.
Kemudian juga dari TNI dan Polri terus berkoordinasi.
Sehingga kami sudah ada satu kesepakatan untuk koordinasi dengan LH untuk distribusi air.
Sementara mungkin ditanggulangi oleh LH mungkin nanti ke depan.
Pasti mungkin dari TNI Polri juga akan siap membantu kita dalam kecukupan air bersih di rumah sakit ini.
Ya, termasuk nanti untuk dapur-dapur untuk kebutuhan pasien yang ada.
Yang sedang kita rawat di sini.
Ya, ada promo.
Nah, sementara yang lainnya seperti kebutuhan obat dan juga dokter.
Seperti apa Pak sekarang ketersediaannya?
Alhamdulillah kalau dokter, dengan berkat adanya bantuan dari teman-teman dari kabupaten tetangga kita.
Sementara alhamdulillah sudah bisa menangani semua pasien yang ada di sini.
Kemudian tanggulangi di sini.
Terus kita rujuk ke rumah sakit tetangga seperti Sigli, kemudian Bireuen.
Jadi sementara alhamdulillah sudah bisa tertangani.
Namun yang standby di sini dokter ahli bedah juga.
Kebetulan OK kita juga sudah berfungsi satu ruangan.
Itu sudah bisa kita.
Kita tangani di rumah sakit.
Pidie Jaya walaupun dalam keadaan sedikit agak darurat.
Baik Pak Said Abdullah, terima kasih atas perbincangannya.
Selamat melanjutkan tugas kembali.
Saya mungkin akan melihat sejumlah pasiennya di sini, Pak.
Terima kasih banyak, Pak.
nah kalau tadi kita sudah mendengar
Memang sejumlah dokter juga sudah didatangkan.
Baik itu dari Lhokseumawe maupun sejumlah kota lainnya.
Dan kalau Anda perhatikan,
Seperti kata Kepala Dinas Kesehatan tadi.
Bahwa memang ruangan yang ada di sebelah sana.
Di sebelah kiri saya atau di sebelah kanan layar Anda.
Dan juga di sebelah kanan saya atau sebelah kiri layar Anda.
Memang tidak dapat digunakan sehingga.
Ataupun juga antisipasi.
Agar tidak ada gempa-gempa susulan yang terjadi.
Karena memang tadi sempat ada belasan kali gempa susulan yang terjadi.
Sehingga sejumlah pasien dipindahkan di lorong ini.
Dan saat ini ada seorang ibu.
Assalamualaikum Ibu, dengan Ibu siapa?
Malam, Ibu Cunur Lelawati.
Cut Nurlelawati, Ibu ya.
Ibu, pada saat kejadian.
Apa yang sedang Ibu lakukan pada saat itu?
Mau mandi, mau sholat subuh.
Mau matikan lampu semua di luar.
Udah terdengar suara.
Kerja Tuhan semua ya.
Kemudian saya panggil suami.
Karena suami belum bangun kan.
Kemudian bilang apa? Di mana adik, di mana?
Di sini yuk.
Habis itu keluar terus kami.
Keluar buka pintu.
Habis itu kami ke samping.
Ke samping dari pintu kamar pasien.
Ibu juga sempat mengalami luka-luka, Ibu ya?
Tapi waktu itu nggak tahu lukanya.
Sampai keluar baru.
Baru ketahuan udah dingin kakinya.
Kemudian dibawa lari ke puskesmas sama suami.
Kondisi rumah seperti apa, Ibu?
Rumah nggak ada dilihat lagi.
Karena kan udah berangkat kita.
Waktu suami pulang, dia bilang.
Ada retak sedikit.
Di rumah cuman.
Lemari tidak ada jatuh.
Cuma gelas-gelas di dalam itu aja.
Karena nggak dikunci pintu lemarinya.
Semoga lekas sembuh kembali.
Dan tetap semangat Ibu ya.
Dan demikian tadi.
Seperti apa penuturannya?
Bahwa memang saat gempa tersebut terjadi.
Sebagian masyarakat Aceh memang
Ada yang sudah mulai kehidupannya.
seperti itu karena memang
Berbarengan dengan waktu sholat subuh yang akan dilakukan.
Tapi memang yang seharusnya menjadi perhatian pemerintah.
Agar wawasan baik itu juga.
Penanganan persoalan gempa ini.
Juga masuk ke kurikulum sekolah maksud saya.
Dan juga bagaimana pembangunan-pembangunan perumahan.
Yang ada di wilayah rawan gempa.
Seperti itu juga diperhatikan.
Agar konstruksinya juga mampu bertahan dari goncangan gempa.
karena kalau kita bandingkan di tahun dua ribu empat
2004 ini gempa yang lebih kecil secara magnitude.
Tapi memang karena kedalamannya yang begitu rendah.
Yang tidak begitu dalam.
Akhirnya juga berdampak pada banyaknya bangunan yang rubuh.
Terakhir memang ada sekitar 190-an toko ataupun ruko yang rubuh.
Dan ini tentunya juga harus menjadi perhatian.
Bagaimana ke depannya pembangunan.
Baik itu perumahan.
Juga harus diperhatikan dengan lebih baik lagi.
Oke, Rian, satu pertanyaan dari saya.
Intinya kalau saya garis bawahi.
Pernyataan atau informasi yang Anda sampaikan.
Bahwa penanganan bantuan itu secara medis, logistik, farmasi.
Itu sudah cukup teratasi begitu di sana.
Yang terakhir adalah Gubernur Aceh sudah menetapkan juga.
Ini status tanggap darurat selama kurang lebih 14 hari di sana.
Apa penjelasan yang bisa Anda sampaikan?
Terkait dengan penetapan status tanggap darurat ini?
Ya, terkait dengan penetapan status tanggap darurat ini,
Memang pihak gubernur nantinya pasti akan mengerahkan.
Lebih banyak lagi bantuan.
Ini khususnya tadi kalau saya perhatikan.
Sampai dengan pukul 4 sudah begitu banyak kendaraan-kendaraan.
Berat yang dikerahkan ke lokasi paling parah ini dalam.
Dalam lokasi yang paling parah yang ada di Pidijaya ini.
Untuk semakin cepat melakukan proses evakuasi.
Di samping itu juga dari kota-kota lain.
Yang tentunya tidak mengalami terlalu parah.
Juga diharapkan dapat memberikan bantuan-bantuan.
Baik itu kalau tadi kita melihat pernyataan dari Kepala Dinas Kesehatan Pidijaya.
Bahwa ada sejumlah dokter yang didatangkan.
Ke sejumlah rumah sakit yang ada di wilayah ini.
Itu juga merupakan salah satu langkah.
Yang memang dilakukan dari pemerintah Aceh untuk membantu.
Agar proses recovery ini berlangsung cepat.
Dan juga masih diprediksi bahwa mungkin ada korban-korban lain di luar sana.
Agar lebih cepat juga ditemukan.
Serta juga proses pembangunan kembali juga dapat lebih cepat lagi dilakukan.
Dan tentunya itu juga akan berdampak pada akan lebih cepat lagi.
Bangkit masyarakat yang ada di wilayah bencana ini, Tiffany.
Baik, terima kasih Rian Hasri.
Melaporkan langsung, kita masih akan menantikan.
Bagaimana perkembangan informasi dari Anda di sana?
Dan tentunya kita juga semua berharap.
Agar angka korban jiwa ini tidak akan terus.